Kini Kalibata terkenal dengan sentra kuliner malamnya.
Untuk menyampaikan persoalan Sungai Ciliwung ke pemerintah yang daerahnya bersinggungan dengan Sungai Ciliwung.
Ketua umum partai atau wakil presiden?